Aku minta kamu untuk jemput Clara di rumah sakit jiwa.
Iya, karena menurut aku tuh Clara tuh dibully di sana.
Dan Tante Citra tuh butuh Clara, butuh teman curhat.
Emang bener kamu tuh putri, bukan Mona.
Karena kamu peduli sama Clara.
Walaupun aku kayak gini, aku masih punya hati nurani kok.
Tapi aku nggak percaya sama Clara.
Kalau dia ada di luar, dia bisa kapan aja nyakitin kamu.
Saya udah bikinin tapi.
Bu, itu kenapa bisa kerja di sini?
Dia itu bahaya loh, Bu.
Dia selalu pengen tahu urusan orang lain dan.
Pembantu saya satu ini memang suka berhalusinasi.
Tetap aja dia menganggap anak saya Mona.
Sebagai anaknya yang namanya siapa tuh anak kamu?
Putri, Bu, Putri.
Makanya saya kasih kesempatan dia untuk tinggal di sini.
Supaya dia bisa membuktikan sendiri.
Kalau anggapan dia itu salah.
Bu, percaya sama saya.
Dia itu cuma memanfaatin ibu.
Cuma mau morotin duitnya ibu aja.
Wah, ini nih fitnah nih namanya.
Ini jahat.
Bener ya mulutnya ya.
Ini bener-bener gak yes ya Bu Anis, ini fitnah, fitnah.
Ini orang ternyata jahara.
Saya aja yang ibu kandungnya Putri bisa menerima kok.
Itu akal akalannya dia aja.
Iya, tapi itu nggak benar, Bu Andi.
Saya tuh gak gitu orangnya, beneran deh, sumpah.
Wah, jahat nih.
Jahat sih.
Kamu dengar sendiri kan apa kata Ibu Citra?
Udah deh, mendingan kamu balik sana, Ki.
Ke kontrakan kamu.
Jangan di sini.
Saya balik ke kontrakan, Bu.
Wah, ini gimana urusannya, Bu?
Kan saya kerja di sini, Bu.
harusnya saya ngidep disini dong
Maksudnya besok balik lagi ke sini.
Tapi inget ya.
Jangan datang kesiangan.
Saya pecat lo.
Gara-gara si Citra bawel.
Saya disuruh pulang deh.
Harusnya kan nginep di sini.
Di rumah yang mewah ini.
Makan tidur gratis.
Kamu ngapain masih di sini?
Udah cepetan dibawa ke dapur terus kamu buruan pulang.
Itu di dalam ada Tante Citra.
Bawa dia pulang.
Oh ya udah biarin aja dulu.
Ah, iya. Tante Cita katanya pengen nginap di sini karena dia lagi berantem sama suaminya.
Ini pasti ulah lo, ya kan, Ja?
Lo yang pasti nyuruh Tante Citra di sini buat mata-matain Mona.
Siapa yang nyuruh ya?
Kan Putri bilang sendiri kalau Tante Citra ke sini karena dia berantem sama Om Roy.
Udah lah, gue udah tau pola pikir lo gimana ya.
Gue tau otak-otakan lo tuh gimana.
Ya kan? Udah lah, lo ngaku aja deh.
Harusnya kalian tuh rukun.
Jangan saling berantem.
Karena kalian tuh sebenarnya kakak adik.
Jangan sampai kayak aku dan Clara.
Aku minta kamu untuk jemput Clara di rumah sakit jiwa.
Iya, karena menurut aku tuh Clara tuh dibully di sana.
Dan Tante Citra tuh butuh Clara, butuh teman curhat.
Emang bener kamu tuh putri, bukan Mona.
Karena kamu peduli sama Clara.
Walaupun aku kayak gini, aku masih punya hati nurani kok.
Tapi aku nggak percaya sama Clara.
Kalau dia ada di luar, dia bisa kapan aja nyakitin kamu.
Ya udahlah, terserah dia mau ngapain.
Yang penting aku ngasih tahu kamu kalau misalkan dia tuh dibully di sana.
Pokoknya aku bakal bilang ke Tante Citra.
Kamu akan jemput dia di rumah sakit.
Kamu tuh walaupun Mona atau Putri.
Tapi sama aja hati kamu baik. Lawan ternyata.
Habis upayaku.
Diego, lu kenapa marah ya?
Ya gue yang bertanggung jawab atas Mona.
Dan gue berhak deketin dia.
Kenapa sih kalian itu gak akur?
Udah tahu kalian ini kan kakak adik.
Jangan ada dendam.
Kalau ada masalah sama Om Roy, mending dibicarakan di rumah.
Nggak enak, Tan.
Tante gak mau pulang, Raja.
Tante masih mau di sini.
Ini raja apaan sih?
Ganggu rencana orang aja.
Percaya sama aku.
Kita pulang sekarang.
Ada sesuatu yang mungkin bisa memperbaiki hubungan Tante sama Om Roy.
Oke, tante pulang.
Mungkin Raja benar.
Sebaiknya saya pulang.
Makasih ya sudah mau jadi teman curhat saya.
Tante pamit pulang dulu ya.
Yang rukun-rukun ya sama Mas Roynya.
Kamu yang kasih tahu Raja kalau Citra ada di sini.
Kamu tinggal pilih aja.
Mau terus melawan saya?
Tinggalkan rumah ini.
Kalau lo lebih milih orang yang udah nyakitin lo.
Nggak apa-apa, silahkan.
Ya Allah, aku harus gimana nih?
Aku gak mau ngecewain Tante Andis.
Dan aku juga gak mau balas dendam.
Aku yakin Putri lagi bingung.
Dia memang harus selalu dibikin bingung.
Supaya dia nggak bisa tinggalin aku.
Mumpung semuanya lagi fokus sama urusan si Diego.
Untuk ngecek kamarnya si Nyonya Besar.
Nyonya Besar, ada apa ya, ada apa ya, ada apa ya.
Ini nih, pasti dia nyimpan di sini.
Hal-hal rahasia yang pasti gue bingit. Aman.
Tante Sofia mau ngapain?
Jangan-jangan dia mencuri.
Gue gak akan biarin itu.
tante sofya mau ngapain disini

Itu apa?
Lagi rapi-rapiin barang-barangnya Bu Andis.
Kamu ngapain di sini?
Saya nggak percaya.
Sekarang kita keluar.
Eh, apaan sih keluar, keluar.
Kamu jangan rempong ya.
Kerjaan saya emang kayak begitu.
Sana kamu keluar.
kamu yang keluar dong
Dong.
saya akan teriak